Kenapa papa gue bisa nggak ingat muka gue ya?
Muka lo kayak gembel.
Bos, dia tuh bukan pohon asem.
Gubrak jatuh buat pohon beringin ini, Bos.
Kurang ajar tuh bocah.
Pada kabur ke mana lo?
Kasih contoh bukan pada ngeliatin malah kabur.
Gua ganti tuh karyawan gua nanti.
Jago juga itu orang.
Mau aja ditipu.
Ntar kalau ketahuan kita bisa disuruh.
Disuruh ngamen lagi.
Nanti ngamen lagi kalau ketahuan.
Yuk.
Mana tuh bocah?
Pi, udah kebeli semua kan?
Ya udah kalau begitu kita harus cepat-cepat sampai di rumah.
Soalnya Doni dan Rama sudah menunggu kita.
Mungkin aja Kak Doni sama Rama bisa senang ya kita beliin kue ini.
Dan mereka berdua bisa akur lagi.
Dengar dulu ya.
Anak-anak tidak boleh main di jalan.
Dengar dulu ya.
Memangnya orang tua kamu mana?
Saya bukan papa kamu.
Kok bapaknya Doni nggak ngenalin kita ya?
Orang muka lo kayak gembel.
Muka lu lebih gembel.
Melan juga mau kalah.
Lu kayaknya Pak, lihat muka aku tuh, Bapak.
Aduh, kayaknya mereka juga punya orang tua deh.
Kayaknya orang tuanya pada ngawasin mereka.
Ntar dulu ya.
Pi, lebih baik makanan yang baru kita beli ini kita kasih ke mereka aja.
wah gitu apaan sih
Baru gua ajarin.
Setengah hari udah bisa dia malakin orang.
Bakalan jadi orang sukses lo.
Papa, papa. Papa.
Gara-gara muka lo jelek, muka lo kayak gembel.
Dia tuh bukan pohon asem.
Jatuh bos pohon beringin ini, bos.

Sekarang mau lari ke mana lo?
Hidung lu pesek itu.
Eh, lu tahu kan?
Tadi gua pada saat gua lagi kasih contoh gua ngamen.
Itu lu harus ngamen.
engga tau engga tau
Mulai sekarang pokoknya gua nggak mau tahu.
Gue udah capek.
kalau mau kaya kerja
Gue lagi kesal tau gak?
Sehari cuma dapat 9.200.
Bego, bego, bego, bego.
Jangan-jangan lu pada ngumpetin lo.
Wah, udah keterlaluan juga.
Kasian juga mereka.
Lu diri gue periksain.
lu jangan main main sama gue
Enggak ada, Bang.
Ya, Bang.
Kepala lu gua taruh di bawah, kaki lu di atas.
Muka lo tuh yang bau.
Sekarang lu kerja lagi.
Kan gue bilang apa? Target gue 200 ribu.
Iya, Bang, belum makan, Bang.
Lu mestinya mikir, kalau orang lapar itu cari duit.
Buat beli nasi, buat makan.
Ini baru separohnya, belum ada separuh-parohnya nih.
Gue terbalikin nih.
Udah di ujung nih, Bang. Aduh.
Aduh, abang kalau nggak percaya cek nih, Bang.
Udah sekarang lu ke toilet.
Lu berdua temenin dia.
Nggak kebelet, Bang. Iya, Bang, juga nggak kebelet, Bang. Bang.
lu juga harus kebelet
aduh bang cepet bang
Bang, cepet Bang, ini udah mau keluar ini.
Bauan juga mulut gua.
Dasar bego lu berdua bego.
Di WC mana ada TV? Gue cuma bohongin lu doang.
Lumayan sih buat makan satu hari.
Lama amat tuh bocah.
Ngapain aja dalam?
Udah apa belum?
Alah, lama amat sih, woi.
Ngapain kamu gedor-gedor? Saya lagi kencing nih.
Pak Polisi, maaf Pak.
Saya pikir tadi ponakan saya masuk mari, Pak.
Ponakan saya, Pak, satu toilet.
Bertiga-tiga, ha?
Tuh, gue bilang juga apa?
Lama-lama kamu di dalam airnya habis, tahu?
Akal kan, Pak? Bapak tahu sendiri, Pak.
Sama omnya aja ngelawan.
Pak, maaf Pak, kalau mau keluar itu pintu keluar ya Pak.
Titi dia, Bang. Hati-hati di jalan.
Kalau sampai lu bocorin sama polisi.
Atau sama orang lain. Nih, gua hajar lo. Gua ke
Kempesin perut lu. Nih, hidung lu gua.

Udah keluar sekarang. Awas lo.
Ya lu. Maaf, maaf, maaf.
Gua kasih.
Lagi tahu ya.
Jangan sampai ada yang tahu.
Nah, ini dia orang yang saya cari-cari ini.
Bapak siapa, Pak?
Udah, diam kamu.
Kamu sering nyopet kan? Ah, Bapak.
Kamu ini sering keluar masuk penjara.
Masih nggak ngaku kamu.
Ya, nggak tahu Pak.
pak pak pak bener pak
Pak, bener Pak. Tadi saya disuruh ngamen, duitnya diambil.
Apalagi? Tadi kue yang dikasih bapak saya diambil sama dia, Pak. Iya, Pak.
Bohong-bohong sekarang kembalikan.
Ayo kembalikan. Itu hasil mereka tahu.
Pak, topi, kacamata, itu punya kakak saya itu.
Bukan, Pak, ini punya mak saya, Pak.
Ya.
Balikin. Lupa.
Apalagi?
Ini tulangnya.
Mati juga, Pak, kakinya.